Kita ke informasi lain, warga komunitas Racang Buka, Desa Gorontalo, Kecamatan Komodo, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Kembali menggelar aksi protes terhadap pengerjaan proyek strategis nasional milik Badan Pelaksana Otorita Labuan Bajo Flores atau BPO LBF.
Pada Senin pagi, warga Racang Buka kembali mengadang alat berat yang tengah menggusur dan merobohkan pohon jati milik warga.
Warga memprotes pembukaan jalan oleh BPOLBF untuk akses menuju 400 hektar lahan di hutan Bowosie yang hendak dikembangkan sebagai kawasan bisnis pariwisata.
Warga protes karena sebagian lahan yang telah mereka tempati sejak 1999 juga digusur.
Upaya penyelesaian terhadap konflik itu belum tuntas. Aksi protes ini adalah kali yang kedua.
Aksi protes sebelumnya terjadi pada Kamis 21 April lalu, mengakibatkan satu warga ditangkap.
Dan kemudian dibebaskan. Aksi berakhir pada Senin sore.
Kepolisian menjanjikan akan mempertemukan warga dengan pihak pemerintah daerah dan BPOLBF.
Nah, tentu saja dalam pembangunan ini ada fisik tanah yang rusak, ada tanaman, pohon-pohon yang menjadi hak milik masyarakat yang rusak.
Nah, untuk itu masyarakat datang ke sini mempertanyakan bagaimana hak kami.
Karena yang kami tahu sejak tahun 99 dan dasar kami ada SKB 4 Menteri bahwa tanah ini betul dulunya adalah kawasan hutan produksi.
Namun karena kami masyarakat telah mendiami, kebijakan pemerintah pusat jelas di SKB 4 Menteri, kemudian di Perpres.